Satuan Unit Kejahatan dan Kekerasan Polda Metro Jaya menangkap seorang pelaku pelecehan seksual.
Korban yang merupakan anak majikannya difoto oleh pelaku saat hendak berganti pakaian di dalam mobil setelah dijemput dari sekolah.
AA sehari-hari bekerja sebagai supir pribadi.
AA ditangkap petugas kepolisian Satuan Unit Kejahatan dan Kekerasan Polda Metro Jaya di kediaman majikannya di kawasan Kedoya, Jakarta Barat.
Pemuda 26 tahun tersebut ditangkap karena diduga melakukan pelecehan terhadap anak majikannya yang berusia 15 tahun dan masih duduk di bangku kelas 1 sekolah menengah pertama.
AA mengaku sudah bekerja selama 6 tahun dan telah mengenal korban sejak masih kecil.
Perbuatan asusila AA menjadi viral di media sosial WhatsApp setelah diketahui oleh salah satu pengendara lainnya saat kondisi jalan sedang macet.